Kita ke informasi lain, warga menghadiri acara Zona Ramadan yang digelar Sahabat Ganjar di Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur pada hari Minggu.
Selain bazar sembako murah, sahabat Ganjar juga menyiapkan beragam door prize.
Serta membagikan ribuan porsi takjil untuk warga berbuka puasa.
Memulai usaha di dalam lingkup yang kecil, sahabat Ganjar.
Menggelar pesta UMKM bertajuk Zona Ramadan Ganjar Pranowo. Digelar.
Kecamatan Grati, Kabupaten Pasuruan.
Jawa Timur pada Minggu 2 April lalu. Acara ini dihadiri oleh ribuan masyarakat yang antusias.
Tidak hanya bazar sembako murah dan bazar produk UMKM lokal, dalam acara ini turut ditampilkan.
Beberapa pertunjukan seni keagamaan yang diadakan komunitas. Tujuannya untuk mengembangkan.
Nilai-nilai budaya masyarakat lokal. Yohana, salah satu pelaku UMKM yang hadir, mengaku senang dapat berpartisipasi dalam kegiatan ini. Saya sebagai UMKM, wakil dari UMKM, Mas, saya jualan kue basah, kue kering, juga SS, ikut berpartisipasi, Mas.
Kegiatan ini. Gimana nih Bu, masyarakat yang datang ke sini sama dagangan Ibu gimana nih? Alhamdulillah laris manis. Mereka welcome terhadap jualan saya itu loh Mas. Saya berharap nanti ke belakangnya Pak Ganjar bisa jadi presiden ya. Bisa jadi harapan masyarakat Indonesia untuk bisa mendengarkan rintihan rakyat kecil istilahnya gitu Mas.
Dalam kegiatan ini juga digelar door prize berhadiah beragam jenis perabotan rumah tangga dan peralatan dapur bagi warga yang beruntung.
Sahabat Ganjar juga menyiapkan ribuan porsi takjil untuk berbuka puasa.